Dengar ya, saya laporin kalian ke polisi. Lihat nih, saya
Maaf, Bang, tadi kita lagi mau ambil kucing. Mana ada kucing dalam mobil saya? Alasan aja. Iya.
Bang, soalnya tadi kucingnya itu masuk dalam mobil abang, makanya kita masuk dalam mobil gitu, Bang.
Bang, tadi lewat. Betul nah, tadi ada di situ. Iya. Ya udah sana pergi pergi. Mau, Bang, mau. Ganggu tidur aja.
Ayo Lili, Amalia, Najwa, Dinda, kan di taman ini kan ramai banyak orang. Nah, jadi kita itu bisa berjualan.
Sini. Aduh, enggak. Kalau Princess sih kurang setuju ya, soalnya seakan-akan kita itu jadi
Kayak pedagang kaki lima. Sedangkan mas saya
Jadi pedagang kaki lima itu akan menjatuhkan derajatnya Princess, tau gak?
Aduh. Ngeri. Afwan Amalia, emangnya kamu ndak ingat ya pekerjaannya Rasulullah? Rasulullah.
Kan pedagang. Walaupun kaki lima, yang penting kita udah ngelakuin sunahnya Rasulullah.
Tum Farina. Tuh, banyak orang kan yang lewat. Ayo, kue kue.
Keluar.
Aduh.
Kok
Sebentar dulu. Gak usah, kita gak.
Usah ikutin mereka, kita arah lain aja biar mereka.
Aja udah.
Berhenti, woi. Berhenti. Pak, ke mana nih, Pak? Ke sana, ke sana, Wah, ayo, ayo. Ke sana, ke sana.
Iya, ini gimana dong?
Mana dong jalannya buntu. Ya nggak gimana-gimana. Sebaiknya.
apa sih pak

Itu adalah seorang princess.
Jadi gak ada sejarahnya Princess itu ditangkap sama.
udah cepat kamu naik atas mobil
Cepat kamu naik ke atas mobil. Apa sih, Pak? Pak, kita mau naik mobil ini. Enggak. Enggak sih ya, Kak Princess. Princess itu harusnya naik mobil taksi. Udah cepat kamu naik ke atas mobil.
Cepat naik kamu ke atas mobil.
Nah, ketemu lagi kan?
Ih, Bapak pengen ya ketemu sama Inces. Stop, stop, stop, stop, stop.
Atuh ya teh.
Malingnya ditangkap sama Satpol PP.
Kita harus bantuin Trio Centil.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
Lebih baik kita ke pesantren dulu, habis itu kita lapor Ustaz dulu.
Itu dia kucingnya lagi duduk manis.
Iya, lagi duduk cantik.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
Ada juga di hadis Rasulullah.
Jadi kalian siapkan ambil kucing itu demi ibu itu.
Jangan berisik, nanti kucingnya takut.
Sekarang kita ambil.
Gak usah berisik, nanti dia takut.
Mana kucing?
Kasian tuh kucingnya.
Oh, enggak percaya.
Eh, dengar ya. Sekarang ini banyak modus namanya pencurian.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
Beneran, Pak, ini gak nyuri, Pak.
Maaf, Pak Hasan.
Anak-anak ini memang benar sedang mencari kucing anak saya.
Oh gitu ya, Bu, ya.
Tadi saya pikir mereka ini mau nyuri, Bu.
Hampir ya saya laporin polisi nih, Bu.
Ini bu kucingnya, Bu.
ini bu kucingnya
Lain kali, Bu, dijaga, Bu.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
Tanpa imbalan kok, Bu.
Ya udah gini aja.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
Layangannya ibu bayarin aja ya.

Makasih ya, Bu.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
Ane juga capek, Bos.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
Dengar nggak suara azan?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
Kan aneh juga mendengarnya.
aneh gak kaget ya
aneh juga terkejut

Ilaha illallah.
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
Semuanya.
Eh, gimana?
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
Bedul.
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
Aku.
Sampai jumpa.
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah
aneh ya allah